Bermukim di bantaran sungai menjadi salah satu faktor semakin kecilnya ukuran sungai. Di bahasa saya sih dinormalisasi atau dikembalikan lagi. Zaman Cipitung 70-80 meter, sekarang tinggal 20 meter karena kiri kanan direklamasi untuk rumah-rumah itu kan.
Buka lagi. Ya tentunya caranya orang itu dipindahkan.
Ke rumah susun, karena itu harus disiapkan rumah susun massal.
Itu blueprintnya untuk sungai ini.
Namun demikian ini belum akan menyelesaikan masalah.
Mesti sungai sudah bersih, skenario nya begitu ya.
Gorong-gorongnya juga lancar, drainase primer, sekunder.
Juga udah oke semua. Terus kita ngimpi enggak.
Banjir, tetap banjir. Pada saat curah hujan tinggi.
Sementara itu, Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane.
Kementerian PUPR memaparkan luapan di 16 titik sungai.
Berkontribusi terhadap banjir besar di Jakarta Selasa lalu.
Adapun normalisasi sungai-sungai di titik rawan banjir.
Masih terganjal lambatnya pembebasan lahan.
Oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dari rencana 42 km normalisasi Sungai Pesanggerahan,
Masih tersisa 20 km yang belum dikerjakan.
Di Sungai Angke tersisa 7 km.
tujuh km dari total tiga puluh tiga empat km
3,4 km. Sungai Sunter tersisa 4 km lagi yang belum dinormalisasi.
Kalau target mungkin beliau yang jelas secepatnya.
Karena kalau target proses untuk melakukan pembebasan lahan ini.
Juga memang butuh waktu sih. Karena dari proses pengukurannya.
Pemberkasannya, kepemilikan-kepemilikan ini yang butuh waktu lama sekali ini.
Nanti pengumuman peta bidangnya, setelah itu juga kan perlu.
Kajian untuk penilaian dari tim appraisal, tim independen.
Berapa nilai yang cocok untuk lokasi-lokasi yang akan dibebaskan tersebut.
Selain itu, penyelesaian sudetan Kali Ciliwung juga menjadi prioritas.
Menurut Ketua Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane,
Terhambatnya proses normalisasi disebabkan lambatnya proses pembebasan lahan.
Oleh Pemprov DKI Jakarta.